Itu tidak lepas dari track record Pak Jokowi yang dianggap bisa memenangkan.
Menurut saya masuknya nama mantunya Pak Jokowi.
Mbak Erina Gudono ke dalam bursa pilkada di Sleman.
Itu tidak lepas dari track record Pak Jokowi yang dianggap bisa memenangkan.
Pasangan Prabowo Gibran di pemilu kemarin 2024.
Dan kemudian juga kita masih menunggu apakah PSI.
Partai suaminya Mbak Erina ini juga bisa masuk parlemen gitu kan.
Nah, kalau dengan demikian partai mana yang tidak ingin?
Keluarga Jokowi dicalonkan jadi kepala daerah.